Dan berikut perolehan medali sementara di Olimpiade Rio 2016.
Amerika Serikat masih memimpin dengan 16 emas, diikuti Tiongkok dengan 11 emas.
Jepang naik ke posisi 3 dengan 7 emas, diikuti Australia dengan 5 emas di posisi keempat.
Dan 5 emas juga dimiliki Korea Selatan.
Dan yang berikutnya di posisi 6 ada Hungaria dengan 5 emas, total jumlahnya ada 7 medali.
Rusia menyusul di posisi 7, Inggris dengan 4 emas di posisi ke-8.
Jerman dengan 4 emas, total 8 medali di posisi 9.
Berikutnya Italia dengan 3 emas di posisi 10.
Indonesia kini berada di posisi ke-31 dengan raihan 2 perak.